Moda Raya Terpadu atau MRT hari ini resmi beroperasi setelah diresmikan pada 24 Maret 2019.
Di hari Senin pagi, para penumpang moda yang sudah dicanangkan sejak tahun 1985 ini tampak antusias menjajal MRT.
Meski begitu, ada catatan terkait belum maksimalnya informasi cara mengakses MRT pada penumpang di hari pertama ini.
Pada hari pertama pengoperasian kereta Mass Rapid Transit atau Moda Raya Terpadu di Stasiun Lebak Bulus masih ada beberapa catatan.
Di antaranya adalah terkait dengan informasi yang belum presisi dari rencana awal.
Rencana awal penumpang diharuskan untuk membeli tiket atau kartu single trip seharga Rp15.000 atau Rp25.000 untuk kartu multi trip.
Tetapi meskipun begitu, saldo di kartu tersebut
Tidak akan berkurang atau dalam kata lain masih diberlakukan tarif Rp0 untuk mengakses kereta MRT.
Tetapi faktanya pada hari pertama ini penumpang masih diharuskan untuk melakukan registrasi secara online lewat website yang sudah ditetapkan sejak masa uji coba lalu.
Sejumlah calon penumpang tampak kebingungan hingga harus dibantu petugas di stasiun karena sistem registrasi online kerap sulit diakses.
Dibutuhkan beberapa kali percobaan.
Sampai penumpang mendapatkan tiket yang dikirim via surat elektronik.
Dengan belum berlakunya kartu single dan multi trip, mesin tiket dan gerbang tap tiket pun belum berfungsi.
Kita kan kemarin sudah melakukan evaluasi selama fase uji coba.
Nah, di Sabtu Minggu kemarin itu, Sabtu dan Minggu kemarin itu memang penumpangnya sangat membludak, khususnya di hari Sabtu.
Karena itu di apa sistemnya kita buka gitu.
Pada hari pertama, 8 rangkaian kereta dioperasikan di Stasiun Lebak Bulus dengan rentang tunggu kedatangan kereta per 10 menit.
Setelah melintasi 13 stasiun, moda transportasi baru di Jakarta ini tiba di stasiun Bundaran Hotel Indonesia dengan waktu 28 menit.
Pada masa awal operasi per 25 Maret sampai 31 Maret, MRT beroperasi tanpa tarif yang dibebankan ke penumpang.
Mulai pukul 5.30 sampai 22.30 waktu Indonesia Barat.
Mardika Utama, Andi Angga, Jakarta.